Kelompok teroris Abu Sayyaf mengunggah video tiga tawanan asal negara Kanada, Norwegia, dan Filipina Jumat waktu setempat.
Mereka meminta uang tebusan segera diserahkan sebelum 25 April.
Banyak pihak meyakini kelompok Abu Sayyaf berada di sebuah hutan di Pulau Jolo, Filipina.
Pihak militer Filipina enggan mengomentari video unggahan ini.
Dan hingga saat ini kelompok Abu Sayyaf masih menyandra 10 WNI, 4 warga negara Malaysia,
Seorang warga negara Belanda, dan seorang warga negara Jepang.